Anak SYL, Kemal Redindo, mengaku diminta melapor ke pegawai Kementan jika ingin bepergian.
Dindo juga mengakui pegawai Kementan sering menawarkan kelas tiket yang lebih mahal untuk perjalanannya.
Ya, membeli sendiri tiket-tiket untuk perjalanan saudara ke Jakarta ya.
Tiba-tiba saudara ditawari oleh siapa yang menawari saudara?
Waktu itu ada Maman mungkin ya.
Lupa, lupa. Pada saat jadi Musafak juga. Ya.
Pada saat berganti Musafak juga.
Jadi saudara yang menawarkan diri untuk membeli atau menelpon seperti Rizky tadi, atau mereka yang menawarkan kepada saudara?
Iya, awalnya mereka yang menawarkan menjadi kebiasaan.
Jadi kami kalau setiap mau berangkat harus melapor ke mereka.
Tahu enggak saudara kebiasaan itu kebiasaan yang buruk?
Karena tidak mungkin diambil dari uang pribadi mereka.
Pasti diambil dari uang kementerian.
Jadi saudara merasa apa?
Bertepatan ini kan ditawari begini.